Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, dalam sidang lanjutan sidang kasus gratifikasi dan pemerasan
Dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kemarin.
Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta menghadirkan istri, anak, dan cucu dari SYL sebagai saksi.
Jaksa KPK menghadirkan tiga anggota keluarga SYL sebagai saksi.
Pendidikan strategi ya. Keluarga SYL yang bersaksi adalah istri SYL, Ayun Sri Harahap, putra SYL, Kemal Redindo, Strategi. Bisa dikasih Pak
Dan serta cucu SYL yakni Andi Tenri Bilang Radisyah.
Dalam persidangan sebelumnya, sejumlah saksi mengungkap istri, anak, dan cucu SYL ini.
Ikut menerima aliran dana dari Syahrul Yasin Limpo.
Dan hari ini, Saudara, sidang mantan Menteri Pertanian Syahrul
Yasin Limpo kembali digelar yang akan menghadirkan politisi Nasdem.
Dan seorang penyanyi. Untuk informasi lebih lengkapnya,
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV, sudah ada Malaika Keridaman di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Malaika, kan kita tahu Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni ini akan dihadirkan.
Dari informasi yang Anda dapatkan, apa yang nantinya akan digali keterangan dari Ahmad Sahroni?
Ya, pemanggilan Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni sebagai saksi.
Adalah untuk mendalami dugaan adanya aliran dana yang diberikan dari SYL kepada Partai Nasdem.
Majelis hakim ingin mengkonfirmasi keterangan mengenai dugaan aliran aliran dana.
Yang diduga digunakan untuk berbagai kepentingan termasuk partai politik.
Majelis hakim juga tidak hanya menghadirkan Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni.
majelis hakim juga tidak hanya menghadirkan bendahara umum partai nasdem ahmad saroni
Biduan Nayunda Nabila untuk mendalami dugaan penerimaan uang dari SYL.
Yang mencapai 50 sampai 100 juta rupiah.
Diduga berasal dari anggaran Kementerian Pertanian saat SYL masih menjabat sebagai menteri.
Juga mendalami kemungkinan adanya pemberian barang dari SYL kepada Nayunda.
Yang diduga merupakan bagian dari tindak pidana pencucian uang.
Selain Nayunda dan juga Ahmad Sahroni.
Ada pun beberapa saksi lainnya termasuk sopir dan juga pengurus rumah tangga SYL.
Yang juga turut dihadirkan sebagai saksi untuk mengonfirmasi kegiatan sehari-hari SYL.
Dan bagaimana aliran dana yang diduga dari Kementerian Pertahanan digunakan untuk keperluan pribadi.
Oke, berarti saat ini nanti Pengadilan Tipikor Jakarta akan mendalami keterangan dari Ahmad Sahroni.
Bendahara Umum terkait dengan dugaan aliran dana ke Partai Nasdem.
Termasuk juga dari penyanyi dangdut juga ya, Nayunda.
Nah, kalau dari Partai Nasdem ini sudah terkonfirmasi Ahmad Sahroni akan hadir?
Ya, untuk saksi-saksi semua sudah terkonfirmasi akan hadir hari ini.
Sidang dikabarkan akan dimulai pukul 10, namun memang sampai saat ini.
Saya belum melihat adanya kedatangan dari para jaksa maupun para saksi.
Untuk sidang dugaan kasus tindak pidana korupsi yang melibatkan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Di Pengadilan Tipikor Negeri Jakarta Pusat.
Baik, terima kasih informasinya jurnalis Kompas TV Malaika Keridaman melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta.
Dan hari ini akan mendengarkan keterangan saksi dari Ahmad Sahroni dan juga penyanyi dangdut Nayunda.
Terima kasih informasinya, Malaika.